Usai menjalani pemeriksaan secara intensif, akhirnya puluhan pelajar SMA Negeri 1 Tanjung Jabung Barat, Jambi.
Yang menggelar pesta dugem di ruang pola kantor Bupati Tanjung Jabung Barat diizinkan pulang ke rumah masing-masing.
Siswa diperiksa sejak Minggu dini hari sebagai saksi.
Sementara RC selaku pimpinan event organizer penyelenggara pesta perpisahan ini ditetapkan sebagai tersangka.
RC dianggap melakukan perbuatan melawan hukum karena menggelar acara tanpa izin.
Dan mengabaikan protokol kesehatan saat menggelar pesta larut malam.

Sabtu dini hari, puluhan pelajar SMA Negeri 1 Kabupaten Tanjung Jabung Barat merayakan kelulusan.
Ruang pola di kantor Bupati Tanjung Jabung Barat berubah bagaikan diskotik.
Lengkap dengan dentuman musik dan kerlap-kerlip cahaya lampu.
Pesta terhenti setelah petugas Polres Tanjung Jabung Barat membubarkan pesta.
yang dinamai The Clash.
Of 21 Great Party tersebut.
yang dinamai the class
Kennedy, Kota Jambi, Jambi.